Tapi di samping itu juga karena jika ingin mempelajari budaya Korea secara akademis dan juga bahasa Korea secara benar-benar full akademis gitu.
Karena tidak terlatih, hasilnya tidak akurat.